Kepolisian Resor Mataram memastikan salah satu orang yang diperiksa dalam kasus Gatot Brajamusti adalah Reza Artamevia.
Reza Artamevia bersama 7 orang lainnya sedang menjalani pemeriksaan intensif di ruang narkoba Polres Mataram.
Terkait kasus penggerebekan Ketua Umum Parvi Gatot Brajamusti dan istri keduanya Dewi Aminah di Hotel Golden Tulip Mataram hingga Senin sore.
Pihak kepolisian Polres Mataram masih memeriksa 8 orang.
Lima di antaranya adalah yang diamankan dalam ruangan, dua pasang suami istri dan Reza Artamevia serta tiga orang saksi.
Mereka masih menjalani pemeriksaan intensif di ruang narkoba Polres Mataram. Kabarnya ada Reza Artamevia juga yang Ikut di. Gimana?